Jangan, kalau ternyata tuduhan gue bener gimana?
Oke? Gak akan nyusahin gue. Ya. Jangan macem-macem. Ini ya. Al, Al, sorry banget, Al. Aku ambilin tisu ya.
Gue tau Rifki sengaja nyenggol gue.
Kamu tuh bisa gak sih kerja serius dikit?
Madam saya nggak sengaja.
Saya juga gak tahu kenapa bisa jatuh kayak tadi.
Atas kelalaian pegawai saya.
Nanti biar saya yang kasih sanksi dia.
Nggak perlu, madam.
Aku tau Michelle gak sengaja kok.
Jadi Michelle nggak perlu dikasih sanksi ya?
Rasanya gue pengen banget bantuin.
Tapi pasti madam lebih milih nyuruh Michelle.
Dan gue gak boleh ikutan.
Itu aman gak?
Ini dia.
Mau keluar?
Hilang atau enggak.
Dorang berani sekali ya kasih kempes beta punya ban motor ini.
Udah gak bisa dibiarin nih, Div.
Kita harus siap ya.
Beraksi lawan anak IPA itu.
Ih, lo bisa gak sih gak usah nyari gara-gara lagi?
Gue udah bilang gue butuh kerjaan ini, Rifki.
Kalau gue dipecat gimana?
Kerjaan lu itu kan waiters ya.
Terus lo ngapain kayak tadi?
Nemenin dan nungguin Aldino.
Satu meja.
Dia tuh cuma ngerjain lo doang, tau gak?
Gak usah nuduh sembarangan.
Kalau ternyata tuduhan gue bener gimana?
Ya kalaupun bener kenapa emangnya?
Lo gak ada hak juga ngelakuin kayak tadi, Rifki.
Lu cuma bukan nyusahin Aldino, tapi gue juga.
Lo tenang aja, kerupuk kulit.
Cake? Kan nyusahin gue.
Gua nggak akan macem-macem sama jodoh gue.
Tapi kalau lu masih bandel.
Padahal gue udah nasehatin berkali-kali.
Dan lu gak pernah mau dengerin gue.
Lu masih deket-deket sama dia terus tuh dinosaurus satu.
Gue gak akan tinggal diam karena gue gak mau jodoh gue direbut.
Mau apa Michelle, ha?
Udah dong, kenapa sih mesti? Udah, kita stop.
Gue
kenapa kita berdua
Kan?
make up banget lo ya
Lo gak bisa masuk ke sini lagi.
Bisa tahu kalau gue nggak boleh masuk sini lagi?
Tahu dari mana? Udah ada yang ngasih tahu.
Apa jangan-jangan punya orang dalam ya di sini?
Saya yang kasih tahu.
Asal kamu tahu ya, dia ini pelanggan VVIP di sini.
Jadi wajar aja kan kalau dia diperlakukan lebih dan dia tahu seluruh masalah yang ada yang terjadi di kafe ini.
Semuanya saya yang kasih tahu.
kayak kamu saya larang kesana
Larang ke sini, saya yang kasih tahu dia.
Kamu tukang rusuh, saya yang kasih tahu dia.
Kenapa? Kamu keberatan?
Saya rekam nih, saya rekam nih semua. Apa-apa nih? Saya rekam.
Bentar, bentar, bentar.
namipun quarantai ye

Aku.
Aku
Kalau Pak Davin mau mutusin Rara.
Rara harus mutusin Opa Davin duluan.
Oke, nggak usah pakai acara ribut-ribut.
Kita akan pergi kok dari sini.
Tapi sebelum saya pergi dari tempat ini,
Tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada madam.
Saya mau kasih sedikit saran buat madam.
Madam kan di sini owner cafe ini.
Ya, nggak seharusnya seperti ini sih.
Membedakan para customer yang datang ke sini.
Saya dan teman saya merekam kejadian ini.
Tidak ada pengunjung sama sekali.
Saya cuma kasih saran ke madam sedikit aja.
Yang kayak gini-gini enaknya bahas di sosmed, Ki.
Atau sekalian ditutup nih kafenya, Ki.
Ah, kalau perlu gue like nih.
Gak usah, gak usah.
Ide lu bagus, tapi menurut gua nggak usah lah.
Kalau gue, ya gue sih mikirin karyawan-karyawan yang kerja di sini.
Dan bergantung pada kafe ini ya?
Ya mungkin mereka kan punya harapan di sini.
Mantap Ki, mantap.
Iya juga sih ya.
Pulang, Pak.
Kerja lagi.
Madam.